Dan sepanjang arus libur Natal 2017 dan Tahun Baru 2018.
Yang kemudian berbuntut pada keterlambatan jadwal penerbangan.
Pemerintah memaklumi keterlambatan karena masih sesuai acuan performa.
Ketepatan waktu penerbangan dan pendaratan.
Peningkatan jumlah penumpang pada arus libur akhir tahun.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Melebihi prediksi Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan.
Artinya dalam satu hari terdapat lebih dari 200 ribu penumpang.
Yang diterbangkan dari dan menuju Bandara Suta.
Peningkatan lebih kepada penerbangan domestik.
Sedangkan penerbangan internasional justru menurun.
Situasi ini berdampak pada ratusan jadwal penerbangan.
Yang mengalami keterlambatan atau delay.
Mulai dari 30 menit hingga lebih dari 2 jam.
Pada saat jam sibuk dan juga adanya extra flight.
Akan tetapi Direktorat Jenderal Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan.
Masih memberikan toleransi kepada maskapai atas delay yang terjadi.
Karena tidak terjadi secara berkepanjangan.
Terlebih on time performance atau OTP seluruh maskapai.
Atau menyamai capaian tahun sebelumnya.
Di angkutan Nataru ini, tetapi tidak membandingkan jumlah delay tersebut.
Dibanding dengan operasi hariannya.
Sehingga itu apa namanya, angka itu tidak memberikan angka yang istilahnya objektif.
Karena dia hanya menyebutkan delay-nya saja.
Harusnya itu on time performance atau OTP.
Jadi delay sekian dibanding dari sekian penerbangan.